Aku belum sempat ke sana lagi sebenarnya, ingin menanyakan soal anting aku yang hilang.
Lo pernah kehilangan anting di sana?
Iya, tapi gak tahu sih spesifiknya hilangnya di mana, di luar atau di dalam. Yang pastinya anting itu hilang di kafe itu.
Wah, kebetulan banget, Din. Gue juga pernah nemuin anting di sana. Oh ya? Di parkirannya.
Makasih lo udah datang ke sini. Kak Rafael tahu rumahku dari mana?
Tadi gue tanya Elsa alamat rumah lo. Habisnya gue nelpon lo gak ada respon.
Iya sih, handphone aku juga disitakan sama Mas Al. Biar aku benar-benar istirahat.
Selamat siang, Tante. Perkenalkan, nama saya Rafael.
Saya Rosa, mama mertuanya Andin.
Dan ini Reina, putrinya Andin. Salam sama Om Rafael, say hi.
Din, ini anak lo yang lo ceritain waktu itu?
Wah, cantik banget ya.
Bilang makasih dong.
Oh iya Tante, maaf Tante, saya sama Andin dulu itu teman kuliah.
Jadi saya sama Andin udah deket banget.
Ya, saya sama Andin udah seperti abang sama adek.
Oh, I see. Pantas kalian tampak terlihat sangat dekat.
Ya, Kak, silahkan duduk.
Udah, Rafael, tante permisi dulu ya.
Come on sayang, cucu oma. Eh, kamu yang bawa deh.
Nah, duduk sayang.
Rena, copot sepatunya ya.
Bisa copot sendiri sepatunya?
Ayo cepat cepat ya.
Oma, aku mau main sepeda sama Om Baik.
Rena mau main sepeda sama Om Baik.
Kalau Om Baik lagi main ke sini.
Kalau sekarang Om Baik pasti lagi sibuk.
Coba tanya dulu Oma.
Siapa tahu Om Baik bisa.
Sekarang Oma telepon Om Baik ya. Yaudah.
Oma coba telepon om baik ya.
Om baik.
om baik om baik
Sini.
Baik.
tunggu om baik
tunggu om baik
Iya, ini Rena mau bicara sama kamu.
Halo, Om Baik.
Om Baik mau temanin aku main gak?
Aku mau main sepeda lagi.
Tapi sekarang Om lagi agak sibuk.
Ya sibuk ya, Om.
Nanti kalau Om ada waktu, Om telepon Rena ya.
Dadah, Om Baik.
Katanya Om Baik sibuk.
Udah, gak apa-apa.
Om Baik kan emang lagi sibuk kerja.
Dia sudah terbiasa sama om baiknya.
Yang selalu siap anytime Rena minta ketemu.
Dan selalu perhatikan Rena.
Baru sekali ini Nino menolak ajakan Reina.
Dan Rena langsung sedih. Reina, Om benar-benar minta maaf.
Sudah saya lakukan. Dan hasilnya DNA Rena memang cocok dengan adik saya.
Maafkan Om, Rena.
Biasanya Om sangat senang kalau kamu ajak main.
Tapi sekarang rasanya agak berbeda.
Om rasanya gak sanggup untuk menatap mata kamu, Rena.
Karena kenyataannya sekarang Om baru tahu.
Kalau kamu adalah anaknya Andin dan.
Oh, jadi gitu.
Lo terjatuh ke jurang gitu di sana.
Tapi untungnya ada orang baik juga yang nolongin aku.
Dan alhamdulillahnya Mas Al juga cepat sekali nemuin akunya.
Oh iya, gue baru ingat.
Dari coffee shop sebelah kampus kita.
Biar lo cepet sembuh.
Dan cepet ngajar lagi.
Ya Allah, terima kasih.
Banyak loh, Kak.
Tahu aja sih kesukaan aku itu.
Keinget pasti cafe itu sih.
Ada kejadian sih sebenarnya.
Aku belum sempet ke sana lagi sebenarnya.
Lo pernah kehilangan anting di sana?
Gak tahu sih spesifiknya hilangnya di mana.
Di luar atau di dalam.
Anting itu hilang di kafe itu.
Kebetulan banget, Din.
Gue juga pernah nemuin anting di sana.
Kok bisa kebetulan sekali ya?
Nanti sampai rumah.
Terus langsung gue kirim ke lo.
Ya kalau ternyata anting itu punya lo.
Besok gue bawain ke sini.
Terima kasih banyak ya, Kak.
Yaudah, kalau gitu.
Gue balik dulu ya.
Cepet pulih ya, Andin.
Selamat siang, Pak Al.
Ada keperluan apa Anda ke sini?
Saya ke sini cuma jenguk Andin, Pak.
Karena saya dengar dari Bu Tari.
Kalau Andin kena musibah.
Oke, terima kasih banyak ya.
Besok saya ke sini lagi, Pak.
Saya mau antar anting Andin yang terjatuh.
Itu kalau emang benar.
Tapi saya pastikan dulu ke Andin.
Andin pernah kehilangan anting.
Di kafe deket kampus.
Saya yang menemukan anting itu di parkiran kafe.
Selama ini saya nggak pernah tahu.
Kalau anting itu punya dia.
Terima kasih ya.
Yaudah kalau gitu.
Saya permisi ya, Pak.